Ya kan janur kuning belum melengkung. Semua partai juga terjadi komunikasi.
Seperti juga Gerindra berkomunikasi dengan partai-partai yang lain.
Karena janur belum melengkung.
Nah, ketika PKB, ketika PDIP menyebut nama Gus Muhaimin.
Tentu bagi PKB ini, kalau bahasa keren hari ini, kita meleleh ini.
Karena kan partai pemenang punya golden ticket, kemudian memasukkan nama Gus Muhaimin.
Tapi PKB harus sadar diri, tahu diri, mengukur diri.
Karena hari ini PKB masih berkoalisi dengan Gerindra.
Dan harus memenuhi amanah yang ada dalam piagam koalisi.
Jadi alhamdulillah, terima kasih kepada Mbak Puan.
Sudah memasukkan Gus Muhaimin menjadi 5 nama cawapres koalisi PDIP.
Kalau sudah jadi koalisi ya tentu Muhaimin bersama PDIP kan nggak mungkin.
Ada orangnya, badannya nggak di apa, rumahnya nggak dibawa.